Bentar lagi kita jalan ya.
Kita tunggu mobilnya datang dulu, oke?
Tas perlengkapannya Keisha belum, penting sekali itu, ya kan?
Hampir lupa deh Oma.
Aduh mas, terus gimana Rena?
Rena pasti udah nungguin kamu ini dari tadi.
Nanti dia kecewa sama kamu.
Saya coba telepon Papa Surya ya.
Saya minta Papa Surya buat temenin Rena dulu.
Nanti kalau saya sudah selesai, saya akan buru-buru ke sana.
Kalau bisa aku gantiin.
Aku nggantiin deh, Mas.
Sekali lagi aku.
Sebenarnya aku cuma.
Mau ngedrop ini.

Ini boneka buat Keisha.
Terima kasih ya, No.
Aku harap boneka ini bisa menggantikan bonekanya.
Dan aku juga.
Gak mau ada hubungan apa apa dengan Ricky.
Ya bener sih.
Pemikiran kamu benar.
Nanti boneka yang lama papa buang.
Mumpung Keisha lagi tidur.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Enggak, boleh, boleh.
Ya udah nanti.
Ke sekolahnya Rena ya.
Sebagai papanya ke sekolah ya?
Kenapa Al telepon, Pak?
Jadi di sekolah Rena lagi ada acara.
Al nggak bisa karena.
Ada meeting nggak bisa ditinggal.
Dia minta tolong papa ke sana.
Ya udah kalau gitu Papa.
Ke sekolahnya Rena aja.
Nanti kita ke Elsanya biar ditunda dulu.
Ya bolehlah.
Apa aku boleh ikut?
Karena kan Rena taunya.
Aku sebagai om baik aja.
Sekalian aku antar.
Kayak gimana nih? Kasian Rena.
Jadi Al belum ke sekolahnya Rena. Al udah kasih solusi.
Halo Pak, waalaikumsalam.
Papa di mana? Papa udah sampai sekolahnya Rena belum?
Alhamdulillah. Ya udah, terima kasih banyak ya, Pak ya.
Oke, assalamualaikum, Pak.
Iya, papa udah mau nyampe.
Alhamdulillah. Jadi Pak Surya ya yang akan.
Ke sekolahnya Rena, nemenin Rena.
Syukurlah, kasian soalnya.
Tapi untungnya Pak Surya bisa.
It's good dah, tenang, gak usah khawatir.
Aduh, Papa malah lupa kasih tahu kamu, Din.
Ke Andin, Pak.
Kalau mau perginya sama aku.
Sekolahnya Rena. Iya no, Papa.
Ada baiknya Papa kabarin, Pak.
Biar nggak ada kesalahpahaman dan.
Prasangka buruk, Pak.
Kebetulan ini Papa lagi chat Andin.
Nino kooperatif dan paham banget situasinya.
Kelihatannya dia sudah berubah.
Lebih bijak dan lebih dewasa sekarang.
Papa jadi ngerasa bersalah sama kamu, nak.
Pak, ya jadi Pak.
Tim dari Amerika ini akan menjelaskan.
Tentang komposisi dan.
Formula apa saja, Pak?
Yang ada di produk terbarunya.
Oke, sir.
apa yang kamu mau lakukan
About.
apa yang kamu mau lakukan
Oke, well, we
tolong jelaskan tentang
komposisi baru oke
Today. I don't know if you have the time.
Eh,
Definitely do.
Pak Al kayaknya kelihatan gak fokus.
Sama meeting ini.
Gimana sama Rena di sana ya?
Apa acaranya udah mulai?
Ada sepatu buat Askara.
Mama ada di sini.
Aduh, aduh, udah bangun dia.
Udah nyusu tadi.
Main kali dia tuh. Oh, main.
Main sama mamanya tuh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, ih, sepatu.
Eh, mau pakai sepatu nggak?
Ini happy sekali.
Aduh, lucu banget sih, aduh.
Sehat ya cucu oma.
Sini pakai sepatu yuk. Ya, pakein dulu sepatu.
Pakai sepatu di rumah.
Walaupun nggak jalan-jalan.
Gak apa-apa dicobain dong, kan baru beli.
Aduh, sehat sekali anak kamu tuh.
Terus gimana, Din?
Nyusunya masih suka megap-megap.
Asi kamu lancar? Alhamdulillah baik-baik aja.
Baik-baik aja kok, Ma, udah gak.
Menggap-menggap lagi. Alhamdulillah.
Aduh, tapi emang bener sih, Din.
Orang tuanya. Maksudnya gini.
Askara bisa merasakan.
Terus kalau misalnya kamunya juga panik.
Askara juga jadi rewel ya anak ganteng ya.
Dan mama lihat kamu sekarang lebih tenang.
Lihat nih, anak kamu yang ganteng ini.
Juga jadi lebih tenang ya.
Dan lebih happy.
Mas Al masih tetap.
Nyaranin untuk screening buat Askara.
Mau aja ini kan buat yang terbaik.
Buat Askara ya, supaya Askara juga.
Tapi aku yakin kok.
Amin. Mama juga yakin kok. Lihat.
Askara anak yang sehat kok, Ma. Iya.
Anak yang sehat, bayi yang kuat.
Tapi emang bener sih.
Mendingan di screening aja.
Kalau perlu semuanya, jantungnya,
Parunya, brain, semuanya. Jadi kalau misalnya.
Dari awal. Prevention.
Lebih bagus daripada mengobati, ya kan? Oke.
Gak ada sakitnya sama sekali.
Kok ini anak pinter ganteng begini?
Din, ini papa diantar.
Nino ke sekolah Rena. Kebetulan ada.
Nino tadi di rumah. Ini malah.
Dia yang minta papa kasih tahu kamu sama Al.
Buat izin kalau dia juga.
Ke sekolah Rena. Oke, Pa.
Papa diantar sama Nino ke sekolahnya Reina.
Kamu sendiri gimana?
Ya mau gimana lagi?
Malah kata papa Nino yang nyuruh untuk.
Mungkin Nino juga sudah sadar diri.
Ya, ingin perbaiki diri dan mungkin.
Dia benar-benar hanya tulus.
Ingin melakukan yang terbaik buat.
Reina tanpa ada maksud apa apa.
Ya, yang penting kamu.
Lah, Mama senang kamu udah lebih.
Tenang, kamu udah lebih.
Belum datang juga ya.
Udah pada datang.
Izinin aku keluar.
Soalnya aku mau tanya ke Ancus.
Kok papa aku belum dateng?
Kamu langsung cepet balik.
Aduh, itu bapak-bapak yang lain.
Udah pada masuk lagi.
Pak Bosnya ke mana nih kagak datang datang.
Kok Rena keluar? Kan acaranya.
Udah mau mulai.
Aku tunggu papa, Cus.
Tunggu sebentar lagi ya.
Tadi Njus juga udah nelfon mama.
Supaya papa buru buru datang ke sini.
Sabar ya, sebentar ya.
Bentar ya, Nak ya.
Kenzo juga lagi nungguin soalnya.
Gak boleh cemberut.
Itu Opa.
Om Baik kangen sama Rena.
Kangen sama opa juga nggak?
Yang bener. Iya.
Opa sama Om Baik.
Ya Allah, akhirnya.
Aku bisa ada di sini bersama putriku.
Om Surya kenapa pakai datang sama
Panino ya? Aduh.
Apa gue hubungin Andin aja kali ya?
Ada om baik sama opa.
Boleh kan? Boleh dong, Rena.
Ya.
Aku
Aku
boleh dong rena
Silahkan Bapak, silahkan duduk.
selamat siang semuanya bapak bapak
Selamat siang semuanya, Bapak-bapak.
Terima kasih sudah meluangkan waktunya.
Untuk acara hari ini.
Acara hari ini adalah tujuannya.
Untuk si anak.
Agar berani mengekspresikan.
Apa yang dia rasakan.
Dan temanya hari ini adalah mengenai papa.
Setiap anak sudah mempersiapkan ceritanya.
Tapi tidak semua anak.
Naik ke atas panggung.
Cuma satu orang.
Yang saya tunjuk untuk maju ke depan.
Dan untuk anak yang tidak ditunjuk,
Akan ada sesi lain.
Dan bercerita langsung.
Oke, kalau gitu saya akan mulai.
Mengambil nama di dalam ini.
Di sini sudah ada.
Nama anak-anak yang di kelas ini.
Saya akan mengambil.
Satu nama siapa yang akan
Maju ke atas panggung.
Kamu dari mana?
Terus ngeliat kamar Mbak Jess.
Kebuka pintunya jadi Kiki mampir deh.
Gak apa-apa kan, Mbak?
Iya, gak apa-apa dong, boleh masuk aja sini, Ki.
Mau dibantuin apa, Mbak?
Atau mau dibikinin minum sama Kiki?
Boleh deh, Ki, aku haus banget.
Aku juga capek dari tadi nih.
Nggak beres-beres koper yang ini nih.
Aku bingung mana yang harus aku bawa, mana yang enggak ya.
Boleh deh, Ki. Keberatan gak?
Gak keberatan dong abis ini Kiki beginiin. Cuma.
Ini biar meringankan tugas Mbak Jess.
Gimana kalau Mbak Jess pakai caranya Kiki aja?
Jadi barang-barang yang Mbak Jess mau bawa.
Itu ditulis, Mbak, set set set set set.
Terus nanti yang udah masuk ke koper tinggal di checklist.
Jadi Mbak Jess kan gak repot.
Gak bingung mau bawa yang mana ya kan?
Kamu pinter banget sih, Ki. Iya, kenapa kamu gak pikiran dari kemarin ya?
Iya, benar benar benar, harusnya aku catat gitu aja ya dari kemarin.
Sama-sama, Mbak Jess. Cuma ada bedanya.
Dikit, Mbak Jess. Apa bedanya?
Kalau Mbak Jess pakai koper.
Kalau aku pakai kardus mie instan.
Kiki jangan gitu dong.
Bikinin minum buat Mbak Jess dulu ya.
Iya, makasih ya. Sama-sama, Mbak Jen.

Andin sama Al ada di rumah nggak?
Ada di dalam, Bu Andin. Oh, ada ya?
Yaudah saya masuk dulu ya. Silakan, Mbak, silakan, Mbak.
Tumben Mbak Mici sendiri.
Lalu mau tau urusan orang aja lu.
Andinnya ada nggak?
Aku mau ketemu sama Andin. Soalnya tadi Boim sama Uya bilang katanya.
Andin ada di rumah?
Ada kok, Mbak, Mbak Andin lagi di kamarnya Askara.
Bentar, Mbak Mici duduk aja dulu nanti.
Kiki panggilin mbak Andinnya ya.
Hai, apa kabar?
Aku pengen ke rumah sakit.
Cuman kepikiran pengen jengukin kamu.
Aku baik-baik aja.
Apa aja gitu. Ya, sebentar ya, Mbak.
Din, maaf loh aku baru jengukin kamu sama.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Aku juga ngerti loh.
Kamu kan juga sibuk, pasti ada pekerjaan.
Ya, aku akhir-akhir ini emang lagi banyak banget pasien sih.
Kamu juga lelah banget, capek banget.
Banyak yang istirahat ya.
Yaudah gimana? Mau main ke kamar Askara aja nggak?
Al udah cerita tentang keadaan Askara belum?
Kita udah sepakat kok.
Kalau kita mau screening Askara.
Main yuk.
Kok aku kepikiran.
Terus sama Elsa ya?
Apa aku ke lapas aja sekarang?
Berdua sama Keisha. Tapi aku
Kan harus izin dulu sama.
Aku telepon papa deh coba.
Kok gak diangkat ya?
Jadi gak kedengeran teleponnya.
Aku chat papa aja deh kalau gitu.
Pak, Mama izin mau ke tempat Elsa duluan ya.
Nanti papa nyusul aja sama Nino.
Mama perginya sama Keisha.
Kita pergi ya sebentar lagi.
Mama ganti baju dulu sebentar.
Iya, iya, sebentar ya, Nak, ya.
Yang maju ke atas panggung untuk bercerita.
Rena, ayo maju ke depan.
Papa belum datang.
Rena.
Kita sambut Rena.
Halo, namaku Rena. Aku punya papa terhebat di dunia. Namanya.
Al, ini papa aku, ini mama aku, ini aku, ini adik aku.
Oke, sir, thank you.
Oke, meeting hari ini cukup ya.
Saya pergi dulu.
Aku mau cerita tentang papa.
Sayangnya papaku belum datang.
Jadi nggak bisa lihat aku bercerita di sini.
Tapi nggak apa-apa, masih ada Opa Surya dan Om Baik.
Nanti kalau misalkan ada pertanyaan dari klien.
Kamu yang handle ya.
Saya harus buru-buru ke sekolah Rena soalnya.
Ada acara bapak dan anak.
Pantesan Bapak kelihatan buru-buru.
Tapi kalau boleh tahu acara apa ya, Pak?
Saya kurang tahu sih acara apa.
Bapak memang harus sampai sana cepat cepat, Pak.
Karena jam segini memang agak macet jalanannya, Pak.
Ya mudah-mudahan keburu lah saya ke sana ya.
Apa gini aja, Pak.
Kalau Bapak berkenan.
mungkin saya akan mencari bapak yang lainnya ya bapak

mungkin saya akan mencari bapak yang lainnya ya bapak
mungkin saya akan anterin bapak pake motor
saya akan pinjem
mungkin itu lebih cepet pak

Loh.
Atau saya minta security untuk antarin Bapak.
Aku punya papa terhebat di dunia.
Lagi.

Menama.
Temenin aku main.
temenin aku tidur
Aku tidur.
Waktu itu aku pernah tersesat.
Aku takut banget.
aku takut banget
Bisa menemuin aku.
Hebat banget deh pokoknya.
Sebelum tinggal sama Papa Al.
Aku tinggal di panti asuhan.
Bersama teman-teman lainnya.
Sampai Papa Al bawa aku ke rumahnya.
Yang besar banget.
Aku bahagia banget deh pokoknya.
Doaku ke Allah.
Allah selalu jaga Papa Al.
Satu hari nanti.
Kamu memanggil Om Baik dengan sebutan Papa.
Dan bila hari itu datang.
Om Baik akan menjadi papa yang terbaik.
Dan bikin kamu bangga sebagai anak papa.
Beri tepuk tangan untuk Rena.
Terima kasih.
Rena. Ya.
Sebentar lagi kita jalan ya.
Kita tunggu mobilnya datang dulu, oke?
Tas perlengkapannya Keisha belum, penting sekali itu, ya kan?
Hampir lupa deh Oma.
Boneka dari gue kenapa udah gak ada ya?
Jangan-jangan itu boneka dari Nino.
Dia sengaja buang boneka dari gue terus diganti.
ini om baik disini
Mama di sini.
Nah, itu mobilnya udah datang.
Yuk kita jalan ya.
Iya, anak pinter.
Cucu oma ini pinter banget.
Sebentar ya, Pak, ya.
Ya, saya mau nelfon dulu.
Papa teleponnya nggak diangkat-angkat lagi.
Pasti mereka sibuk nih di sekolahnya Rena.
Ya udah deh.
Pak, bisa minta tolong strollernya dilipat?
Sebentar ya, sebentar.
Yuk, yuk kita jalan ya.
Ya, kita jalan ya.
Oh.
yuk yuk kita jalan ya
Aduh.
yuk yuk kita jalan ya
yuk kita jalan sekarang
Pak, boleh tolong dilihat?
Tapi itu artinya udah ada komplain dari Nino. Soal
Pasti dia nggak bisa tidur mikirin boneka itu.
Ini baru permulaan, Nino.
Lo bisa aja ganti bonekanya.
Keisha bakal gue ambil dari lo.